Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with Keelokan di Tusoku Barat, sayang untuk tak disinggahi. Hamparan sawah membentang bak permadani, semakin berkilau dengan sentuhan hangat.
Sinar mentari. Pesona keindahan panorama alam berbaur dengan kearifan masyarakat yang memegang teguh tradisi. Secara etimologis, Detusoko terdiri atas dua suku kata. Dalam bahasa lokal Lio, Detu berarti
Dataran, dan soko, sejenis tumbuhan makanan ternak.
Maka Detusoko diartikan sebagai tanah yang damai, nusa yang subur.
Nama lainnya adalah Kampung Adat Sauria Nuarini.
Desa Detusoko merupakan penyangga Danau Kelimutu.
Lantaran berada tepat di jalur utama Transflores sejauh 33 km dari kota Ende.
Berada di ketinggian 800 meter di atas permukaan laut.
Desa berkonsep ekowisata ini menghadirkan topografi yang indah.
Area persawahan terasering yang dipagari perbukitan hijau.
Dan dihiasi berbagai tanaman pertanian.
Susur sawah menjadi salah satu atraksi.
Yang memperkenalkan kebiasaan masyarakat dalam bercocok tanam.
Lewat susur sawah ini, saya belajar langsung bagaimana suku Lio.
Suku tertua di Flores melakukan proses penanaman, pengolahan,
Hingga menghasilkan beras.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menobatkan desa ini.
Sebagai salah satu dari 50 desa terbaik dalam Anugerah Desa Wisata Indonesia pada 2000.
Dalam kunjungan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif pada Desember.
sandiaga uno berharap desa wisata menjadi satu desa yang berharga
dan berhasil menjaga kembali ke kualitasan
Wisata menjadi motor penggerak kebangkitan ekonomi berbasis inovasi.
Dengan mengoptimalkan peran muda-mudi Detusoko Barat.
Salah satu kue tradisional adalah onde-onde.
Bentuknya bulat, manis rasanya.
Mencari desa wisata alam unggulan di Kabupaten Ende.
Tentu Desa Detusoko Barat yang jadi referensinya.
Gerakan rancak para penari menyambut kedatangan tamu lewat tari mega.
Sungguh sebuah keramah tamahan yang bersahaja yang ditampilkan lewat seni.
Berbeda dengan tari mega sebagai tari penyambutan.
Tari Sanggualu melibatkan muda-mudi dengan menggunakan batang bambu.
Bambu kecil yang digerakkan oleh penari laki-laki.
Mengajak penari perempuan bersiap meloncat di antara celah bambu.
Kelincahan dan lompatan kaki selaras dengan gesekan bambu.
Menjadikan pertunjukan tari Sanggualu begitu atraktif bagi wisatawan.
Anda pun dapat mencoba melompat untuk lebih membangun keakraban bersama warga setempat.
Salah satu hasil panen yang menjadi komoditas adalah kemiri.
Selain dimanfaatkan untuk minyak kemiri.
Buah kemiri dijadikan anak-anak desa alat permainan pengganti kelereng yang dinamai.
Kendati sederhana, permainan lempar kemiri syarat akan nilai kesabaran dan perjuangan.
Sebuah filosofi yang tertuang dalam sendagurau yang menciptakan ruang kebersamaan.
Desa Detusoko Barat semakin banyak dilirik wisatawan.
Lantaran kegigihan masyarakat setempat membangkitkan ekonomi desa.
Salah satunya lewat program homestay.
Yang telah menerapkan protokol kesehatan.
Hingga 2020, sedikitnya 17 homestay atau rumah warga dijadikan tempat bermalam bagi wisatawan.
Agar wisatawan dapat berinteraksi dengan aktivitas sehari hari warga.
Tarif per malam dibanderol Rp150.000 sudah termasuk makan tiga kali sehari.
Tercatat sudah ada 1.200 wisatawan yang menginap di homestay itu.
Kita mengalami perubahan yang sangat signifikan.
Di mana penghargaan ini yang pertama memicu kami untuk perubahan dari sisi mindset.
Dan bagaimana mindset? Karena mentransformasi pemahaman dari pertanian ke pariwisata.
Jadi ada pembangunan kesadaran terkait dengan.
Wah, pariwisata ini ternyata sebagai peluang yang menambah nilai tambah dari sisi ekonomi.
Lalu yang kedua, perubahan dari sisi perilaku.
Di mana adanya inisiatif-inisiatif ekonomi kreatif yang sebelumnya nggak kebayang.
Sebelum desa ini adanya desa wisata.
Desa Detusoko Barat juga memiliki kafe berkonsep budaya lokal suku Lio.
Yang dikenal sebagai suku ahli waris pertanian tradisional.
Menyeruput kopi khas Detusoko Barat.
Sembari menikmati matahari terbenam.
Memberi kesan kesejukan dengan pemandangan sawah hijau.
Kesulitan di tengah pandemi.
Membuat masyarakat Detusoko Barat memutar otak.
Agar hasil pangan tetap terjual,
Warga mengusung konsep dapur kita.
Dengan memanfaatkan teknologi digital.
Hasil tanaman hortikultura dijual daring.
Untuk mempermudah distribusi ke perkotaan.
Detusoko Barat bahkan menjadi perintis bagi desa tetangga.
Dengan mentransformasi dapur kita menjadi pasarflores.id.
Untuk menyapa desa Detusoko Barat,
Beragam paket wisata dengan pengalaman menarik ditawarkan.
Wisatawan tinggal klik dekotour.

untuk menikmati kualitas
bisa mencari kualitas yang menarik di desa
untuk menikmati kualitas
bisa mencari kualitas yang menarik di desa
untuk menikmati kualitas
bisa mencari kualitas yang menarik di desa
Buah tangan atau souvenir khas suku Lio.
Juga menjadi andalan masyarakat Detusoko Barat.
Ada selai kacang dan sambal koroda galai.
Yang terbuat dari aneka bumbu khas desa.
Saat menyapa desa ini,
Anda bisa beli kreatif lokal sebagai wujud bangga buatan Indonesia.

pesona keindahan ditusuko barat begitu memanjakan
pesona keindahan ditusuko barat begitu memanjakan

dan memperkenalkan kualitas yang menarik di desa
Setiap interaksi dengan masyarakat setempat.
Memberi pelajaran memahami adat dan budaya.
Yang selalu dipegang teguh.
Selalu perbarui informasi wisata Anda di indonesia.
selalu perbarui informasi wisata anda di indonesia travel
Hanya di Indonesia Aja.

Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen.
Di Indonesia Aja.